Telepon ancaman bom dikirim kepada pengurus sebuah masjid di Jalan Maccini Sawah, Makassar, Sulawesi Selatan pada Rabu malam.
Telepon menyatakan telah meletakkan bom di mimbar dan lantai dua masjid.
Karena khawatir akan adanya ledakan, pengurus masjid pun meminta bantuan polisi.
Tim penjinak bom Satuan Brimob Polda Sulawesi Selatan yang didatangkan langsung melakukan sterilisasi area.
Namun setelah disterilisasi, tidak ditemukan bahan peledak dari sejumlah benda yang semula dicurigai dalam area masjid.
Tidak ada katanya berdosa di sini, saya mau bom ini masjidmu.
Saya kan khawatir kan, karena saya memang tidak ada di tempat, jauh dari masjid kan.
Akhirnya saya telepon pengurus masjid bagaimana, apakah ada orang yang mencurigakan dan lain sebagainya.
Akhirnya jalan keluarnya ya saya harus lapor ke pihak yang berwajib karena ancaman.
Pada Kamis dini hari, tim Resmo Polda Sulawesi Selatan.
Dan Polrestabes Makassar membekuk orang yang diduga melakukannya.
Ia ditangkap di kawasan Jalan Andi Pangeran Pettarani, Kota Makassar.
Dari pemeriksaan awal, pelaku diduga kesal karena tidak digubris pengurus masjid saat meminta kalender.
Pelaku terduga yang melakukan ancaman saat ini sudah diamankan.
Yang mana tadi diamankan oleh tim gabungan yang bergerak.
Dan saat ini sedang dilakukan interogasi.
Pemeriksaan lebih lanjut di Polrestabes Makassar.
Polisi masih memeriksa pelaku hingga Kamis ini. Ahmad Samsudin, Makassar, Sulawesi Selatan.